Tragedi kecelakaan lalu lintas yang menewaskan 10 orang di jalur Pantura Pantai Bentar Probolinggo minggu lalu menyisakan cerita misteri.
Pasalnya dari rekaman kamera CCTV terlihat kejadian-kejadian aneh beberapa saat sebelum terjadi kecelakaan.
Dari rekaman kamera CCTV di pos polisi wisata Pantai Bentar, Desa Curah Sawo, Kabupaten Probolinggo.
Terlihat sebuah gerobak bakso yang terparkir di depan pos polisi tiba tiba berjalan sendiri.
Seperti ada yang mendorong hingga sejumlah mangkok bakso berjatuhan.
Kondisi ini sempat membuat penasaran pemilik gerobak yang tengah mengantarkan bakso pesanan petugas.
Selain itu, tak lama kemudian kursi kayu panjang yang ada di depan.
Pos tepat pukul 12 malam tiba-tiba terlempar hampir ke tengah jalan raya.
Fenomena aneh sempat disaksikan salah satu petugas kepolisian yang tengah berjaga.
Waktu gerobak yang jalan itu pas saya sendiri yang waktu itu melaksanakan tugas. Melaksanakan tugas. Siap.
Jadi gerobak itu jalan sendiri rekamannya.
Rekaman CCTV inilah yang membuat anggota polisi di pos polisi Bentar merasa penasaran dan khawatir.
Karena dua kejadian aneh tersebut terjadi beberapa saat sebelum kecelakaan.
Bus dengan truk yang menewaskan 10 penumpang minggu lalu.
Para pengguna jalan, khususnya di jalur Pantura Probolinggo.
Untuk selalu berhati-hati, kendalikan kecepatan, tidak usah melajukan kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Supaya kita diberi keselamatan.
Terlepas dari dua kejadian aneh tersebut, pihak kepolisian Resor Probolinggo mengimbau.
Agar pengguna jalan yang melewati jalur Pantura berhati-hati dan tidak terpengaruh dengan cerita yang ada.